Almianda Safira langsung mendatangi Rumah Sakit Kartika Pulomas.
Untuk melihat langsung kondisi anak-anaknya yang ikut menjadi korban pembunuhan.
Dua anaknya tewas, sementara satu anaknya yang lain saat ini masih menjalani perawatan.
Doakan mereka husnul khotimah ya Allah. Semoga pihak polisi segera bisa menangkap pelakunya.
Ada firasat tidak, Ibu?
Sebelumnya Bu ada firasat tidak?
Ya cuma terakhir anak saya aja bilang, "Mama, I love you."
Mama, saya sudah belajar sholat.